Kami ajak Anda ke Ragunan Jakarta setelah sempat mengalami buka tutup akibat pandemi COVID-19.
Kini Taman Marga Satwa Ragunan dibuka kembali.
Sejumlah aturan dan kelonggaran diberlakukan pada pembukaan Ragunan saat perpanjangan PPKM Mikro di ibu kota.
Bukaan Taman Marga Satwa Ragunan beserta 24 taman kota dan 3 hutan kota di DKI Jakarta.
Dilakukan sesuai keputusan Gubernur nomor 213 tahun 2021 tentang perpanjangan PPKM.
Dengan sejumlah kelonggaran dan aturan.
Pelonggaran bagi aktivitas Ragunan di antaranya sudah bisa dikunjungi oleh warga ber-KTP luar DKI.
Pada pembukaan sebelumnya di masa pandemi ini, Ragunan hanya bisa dikunjungi pengunjung.
Di Taman Satu Anak ya, di situ kan tempat bermain anak atau playground ya.
Nah, di situ untuk sementara masih kita steril dulu, nanti lihat situasinya ya.
Karena memang tempat bermain anak-anak itu nanti kan dikhawatirkan juga digunakan untuk bermain ya.
Karena juga untuk saat ini kan kita batasi juga untuk anak-anak belum boleh berkunjung ya, usia 0 sampai 9 tahun.
Termasuk juga untuk ibu hamil dan lansia di atas 60 tahun juga belum diizinkan untuk berkunjung ke Ragunan.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya sudah bersama kita ada koresponden CNN Indonesia,
Sufiani Tanjung yang berada di kebun.
Binatang Ragunan Jakarta. Selamat siang, Sufi.
Sufi, bagaimana hingga siang ini dari masyarakat, apakah sudah banyak yang mengunjungi Ragunan?
Dan apakah harus dipesan tiketnya jauh-jauh hari secara online atau bisa datang langsung go show ke sana?
Ya, Heranov, hingga siang hari ini saya menerima update data terakhir jumlah pengunjung di Taman Marga Satwa Ragunan.
Sudah mencapai sekitar 900 orang hingga pukul 11 tadi.
Kemudian saat ini jumlahnya masih terus bertambah karena memang posisi.
Kami saat ini cukup dekat dengan loket masuk di pintu barat dari Taman Marga Satwa Ragunan sendiri.
Di mana saya melihat sejumlah orang, sejumlah keluarga mulai masuk berdatangan satu persatu ke Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Memang sejak pembukaan kembali pada pagi hari tadi, di mana ini adalah pembukaan kembali.
Untuk ketiga kalinya di masa pandemi COVID-19.
Taman Marga Satwa Ragunan sudah mulai menerima pengunjung dengan sejumlah aturan.
Di mana di antaranya adalah pengunjung yang bisa mengunjungi Ragunan.
Hanyalah pengunjung yang tidak lansia, kemudian juga tidak dalam kondisi hamil.
Dan bukan anak-anak dari usia 0 sampai 9 tahun.
Memang kalau dari pengamatan kami di lapangan dengan absennya keberadaan anak-anak di Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Memang terkesan cukup sepi, di mana di sini biasanya menjadi salah satu lokasi wisata favorit terutama bagi anak-anak.
Karena memang Taman Marga Satwa Ragunan sendiri memiliki sekitar 2.200 jenis satwa dari sekitar 200 jenis.
Di mana sejumlah satwa favorit anak-anak biasanya padat dipenuhi oleh pengunjung.
Namun pada pembukaannya di hari ini kami melihat hanya sejumlah orang dewasa saja yang melihat-lihat sebentar.
Kemudian melintas dan menuju ke sejumlah titik atau sejumlah kandang dari satwa yang ada di sini.
Dan pada pagi hari tadi kami
Melihat sejumlah rombongan pengunjung di mana sebagian besar di antaranya adalah klub-klub sepeda.
Kemudian juga orang-orang yang memang berniat melakukan olahraga di Ragunan.
Di mana selama ini memang Ragunan sudah ditutup sejak bulan Desember tahun lalu dan baru dibuka kembali pada hari ini.
Nampak memang sejumlah warga antusias untuk berkunjung ke Taman Marga Satwa Ragunan seluas 147 hektare ini terbukti pada pukul 7 tadi.
Sejak loket dibuka memang sudah banyak orang yang mengantre untuk masuk ke dalam.
Namun memang dari 50% kapasitas yang disediakan atau yang diperbolehkan bagi pengunjung untuk mengunjungi Ragunan.
Sebesar 5.000 orang, sejauh ini hingga pukul 11 baru tercatat sekitar 900 orang saja.
Biasanya memang di hari-hari biasa Taman Marga Satwa Ragunan ini bisa menampung maksimal hingga 10.000 orang.
Atau pada hari libur.
Jumlahnya bahkan bisa bertambah 5 kali lipat hingga 50.000 pengunjung.
Dan saat ini di pembukaannya di periode perpanjangan PPKM Mikro di ibu kota.
Jumlahnya dibatasi 50%-nya saja dari kapasitas pengunjung maksimal yang normal.
Yaitu sekitar 10.000 pengunjung saja.
Kemudian terkait dengan kelonggaran bagi pengunjung yang akan datang ke Taman Marga Satwa Ragunan.
Selain jumlah atau kapasitas pengunjungnya yang ditambah.
Juga bagi warga non DKI, artinya yang memiliki KTP bukan KTP DKI Jakarta sudah boleh berkunjung.
Karena sebelumnya pada pembukaan di bulan Juni serta bulan September tahun lalu.
Di tengah masa pandemi juga, Ragunan memang dibuka, sempat dibuka beberapa bulan.
Namun hanya warga DKI saja yang diizinkan berkunjung ke Ragunan.
Dan saat ini di pembukaan yang ketiga di tengah masa pandemi COVID-19.
Para pengunjung dari luar.
DKI Jakarta yang memiliki KTP di luar KTP DKI Jakarta sudah bisa datang ke sini.
Namun tentu saja tetap mengikuti aturan yang tadi saya sebutkan.
Bahwa tidak boleh sedang dalam kondisi hamil, kemudian bukan lansia.
Dan juga bukan anak anak usia 0 sampai 9 tahun.
Dan juga di sini di dalam lokasi Ragunan sendiri.
Pengunjung diharapkan dan dihimbau untuk tetap menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Dan pastinya tidak boleh menimbulkan kerumunan.
Dan pengelola dari Taman Margasatwa Ragunan sendiri memastikan bahwa sejumlah satwa di sini
Yang ada di sini semuanya dalam kondisi sehat.
Dan juga memiliki asupan makanan yang cukup.
Meskipun Ragunan selama ini beberapa kali mengalami buka tutup.
Karena memang adanya sokongan dana dari APBD DKI Jakarta.
Jadi memang kalau memang Anda ingin berkunjung ke sini.
Anda bisa menyaksikan atau melihat sendiri satwa-satwa yang dimiliki oleh Taman Marga Satwa Ragunan.
Kemudian juga menikmati udara yang cukup segar dan bersih.
Dan juga ini adalah kesempatan langka di mana Anda bisa berkunjung ke Ragunan.
Dengan kondisi yang tidak terlalu padat seperti biasanya kita tahu.
Ya, Sufi, kalau Anda katakan masih sepi dari para pengunjung.
Apakah ada upaya agar menarik dari para pengunjung ini seperti halnya mereka menggelar atraksi?
Dari hewan-hewan satwa ini dan juga ada diperbolehkan untuk menaiki atau menunggangi gajah di sana gitu?
Ya, sejauh ini memang kalau kami lihat dan berdasarkan keterangan memang untuk atraksi masih belum dilakukan.
Dan memang pada hari ini karena memang hari pertama pembukaan kembali Ragunan sendiri.
Sepertinya dari banyak pengunjung yang kami sempat wawancara menyatakan bahwa mereka belum terinformasi dengan baik.
Mengenai pembukaan kembali ini.
Karena memang promosi pembukaan kembali Taman Marga Satwa Ragunan dilakukan di Instagram Ragunan sendiri.
Kemudian juga dari Instagram pribadi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Dan saat ini melalui media.
Nah, saat ini dengan kami berada di sini tentu saja ini akan menyebar lebih luas lagi informasi mengenai pembukaan kembali Ragunan.
Untuk ketiga kalinya di masa pandemi ini.
Namun satu hal yang harus diingat juga Heranov, bahwa larangan selain terkait kategori usia dan juga kondisi pengunjung yang bisa datang.
Dan juga penerapan protokol kesehatan di sini.
Wahana yang kira-kira bisa mengundang kerumunan ataupun juga adanya interaksi seperti satwa taman satwa anak itu masih ditutup.
Karena memang di dalam Taman Satwa Anak sendiri terdapat sejumlah wahana permainan yang bisa dimainkan anak-anak.
Di mana anak-anak juga belum boleh masuk hingga saat ini.
Nah, wahana ini juga ditutup sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Jadi memang ini akan dilakukan secara bertahap jika memang pada pembukaannya saat ini penerapan protokol kesehatan bisa dilakukan dengan baik.
Kemudian juga kapasitas pengunjung sudah sesuai dengan aturan.
Nah, nantinya pengelola menyebut secara bertahap akan terus ada penambahan atau juga ada pembukaan kembali wahana-wahana yang seperti Ranof sebut tadi.
Atraksi ataupun juga wahana-wahana yang bisa dilakukan atau bisa mengundang interaksi antara pengunjung dengan wahana tersebut, Rano.
Baik, bagi Anda warga Jakarta atau luar Jakarta sudah bisa untuk berkunjung ke Ragunan Jakarta.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Sufiani Tanjung langsung dari Ragunan, Jakarta.